Masih berpikir bahwa Andin adalah pembunuh adik kamu, Roy.
Kamu salah alamat.
Karena sampai detik ini Papa percaya, Papa yakin bahwa Andin tidak bersalah.
Dia bukan pembunuh Roy.
Apa kamu mengerti kenapa papa semarah itu sama kamu?
Saya mengerti, Pak.
Kalau saya ada di posisi papa, pasti saya akan melakukan hal yang sama juga.
Terus bagaimana hubungan kamu sama Andin?
Papa mau tanya.
Apa kamu masih ingin kembali bersama?
Saya ingin kembali dengan Andin.
Saya tidak ingin meninggalkan Andin, Pak.
Terus bagaimana dengan dendam kamu ini?
Jujur, sebagai orang tua, Papa sangat mengkhawatirkan Andin.
Setelah papa tahu Andin dinikahi oleh kakaknya Roy.
Apalagi setelah papa tahu bahwa kamu menikahi Andin karena dendam.
Papa langsung ingat semua kejadian pada saat Andin masih bekerja di sini.
Dan di awal-awal pernikahannya sama kamu.
Apakah kamu ada hubungannya pada saat Andin terjebak di toilet waktu itu?
Gak usah dijawab.
Apakah kamu ada hubungannya pada saat Andin waktu itu cerita ke papa?
Dia hampir tertimpa logo perusahaan kamu.
Gak usah kamu jawab juga.
Papa.

Papa ngomong begitu.

bahwa udah selesai keatriunan
Ketakutan papa sangat beralasan.
Karena memang itu tujuan gue dari awal.
Gue mau menyiksa Andin dengan pernikahan ini.
Gue mau bikin Andin menderita.
Keluar dari sini.
Ini bukan kamar kamu.
Tapi kan kita suami istri, Mas.
Tidur aja dekat dekat saya.
Aku tidur di lantai aja, Mas.
Terserah kamu tidur di lantai.
Tidur di mana terserah kamu.
Saya nggak peduli.
Sampai gue sadar.
Kalau kebencian gue udah berubah menjadi cinta buat Andin.

Saya pasti akan berusaha untuk menghilangkan dendam saya.
Pasti akan saya berusaha.
Kamu pernah cerita ke papa.
Kalau mama kamu sangat terpukul setelah kematian adik kamu.
Dan itu berdampak besar kepada psikologis mama kamu.
Sampai mama kamu dirawat di Penang.
Apa mama kamu sudah tahu latar belakang Andin?
Saya belum cerita apa pun.
soal andin yang
jadi tersangka pembunuhan roy
Soal Andin yang.
Jadi tersangka pembunuhan Roy.
Mungkin sulit untuk kamu percaya ya.
Bahwa Andin adalah pembunuh adik kamu, Roy.
Kamu salah alamat.
Karena sampai detik ini.
Yakin bahwa.
Andi tidak bersalah.
Dia bukan pembunuh Roy.
Saya juga ingin percaya, Pak.
Tapi sekarang saya butuh buktinya, Pak.
Ketika di persidangan.
Semua bukti mengarah sama Andin.
saya cuma butuh bukti
Bukti, Pak. Bukti untuk saya percaya.
Saat itu memang Andin gak punya bukti.
Malah ada satu saksi yang sangat memberatkan Andin.
Yang papa nggak tahu dia siapa.
Papa udah berusaha mencari bukti yang ada.
Untuk membuktikan kalau Andin tidak bersalah.
Papa hanya punya keyakinan.
Karena papa tahu seperti apa.
Dan Papa berikan cinta.
Papa tahu betul Andin punya hati yang tulus.
Seperti halnya dia tulus mencintai kamu.
Jangan kamu sia-siakan rasa itu, Al.
Dan Papa yakin.
Kamu juga bisa merasakan itu.
Itu aja yang mau Papa bicarakan sama kamu.
Saya ingin membahas soal restoran.
Apa Papa sudah mau untuk memegang kembali?
Bereskan dulu pernikahan kamu sama Andin.
Satu hal lagi.
Kalau kamu sudah yakin bahwa.
Andin bukan pembunuh adik kamu.
Kamu sudah percaya sama Andin.
Pelan-pelan bicara sama mama kamu.
Karena keputusan mama kamu.
Tindakan mama kamu.
Akan mempengaruhi kelanjutan rumah tangga kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Saya.
Saya minta maaf soal saksi palsu itu, Din.
Tapi sekarang siapa yang bisa membuktikan, Din?
Siapa yang bisa membuktikan bahwa kamu memang gak bersalah?
Seperti yang papa bilang.
Seperti yang kamu bilang.
Siapa? Apa buktinya, Nin?